Ada yang baru di Jakarta pada akhir pekan kali ini.
Jika biasanya arena Car Free Day dilakukan di kawasan Sudirman hingga Tamrin,
Kini warga Jakarta juga bisa menikmati zona berolahraga atau berkreasi.
Atau berrekreasi di sepanjang Jalan Mampang Perapatan hingga Warung Buncit, Jakarta Selatan.
Sejumlah jajanan kuliner pun bisa turut dinikmati oleh warga yang hadir.
Untuk pertama kalinya, pemerintah wilayah Kota Administrasi Jakarta Selatan.
Menggelar acara Hari Bebas Kendaraan Bermotor atau yang dikenal dengan sebutan Car Free Day.
Di sepanjang Jalan Raya Mampang Prapatan hingga Jalan Warung Buncit Barat di kawasan Pejaten.
Baru pertama kali digelar, kawasan ini pun langsung dipadati oleh warga.
Yang mulai berdatangan sejak pukul 5.30 pagi.
Rute yang ditutup diperuntukkan bagi warga di sekitar Mampang, Warung Buncit, Pejaten, dan Jati Padang juga sekitarnya.
Agar dapat melakukan aktivitas Minggu pagi seperti berolahraga.
Berrekreasi dan juga.
Santap kuliner.
Sejumlah panggung hiburan yang berisi acara kesenian pun turut dibuat.
Untuk menambah kemeriahan di kawasan CFD ini.
Acara yang diinisiasi oleh pemerintah Kota Jakarta Selatan bersama suku dinas terkait.
Seperti Sudin Pemuda dan Olahraga.
Serta Suku Dinas Perhubungan Jakarta Selatan.
Bertujuan memberikan lahan hiburan serta rekreasi pada warga.
Sekaligus juga untuk menekan angka polusi udara di Jakarta.
Termasuk juga ada berbagai aktivitas, ada kegiatan seni.
Olahraga, dan lain sebagainya.
Tumplek habis semua warga Jakarta Selatan seluruhnya datang ke sini.
Ini mudah-mudahan menjadi cikal bakal yang baik.
Ya, karena ini memang perdana kita selenggarakan di Jalan Mampang Prapatan ini ya.
Dan ternyata di luar dugaan kita gitu.
Yang awalnya kita pikir nggak seramai ini ternyata luar biasa ramainya.
Ini akan kita rutinkan.
Kita rutinkan setiap bulan di minggu ketiga.
Kita akan lakukan itu.
Kenapa nggak tiap minggu aja, Pak? Ya. Kenapa nggak tiap minggu aja?
Enggak, itu sudah dijadwal ya oleh provinsi.
Masing-masing kota menyelenggarakan dan itu dijadwal.
Per wilayah kota, barat, timur, utara, selatan.
Nah, Selatan jadwalnya minggu ketiga.
Berarti rutin sebulan sekali ya Pak ya?
Jika dibandingkan dengan panjang rute Car Free Day di ruas Jalan Sudirman hingga Thamrin.
Yang mencapai hampir 7 km.
Rute yang dimiliki Car Free Day Mampang hanya sepanjang 4 km saja.
Terhitung mulai Simpang Duren 3.
Hingga ke Warung Buncit Barat, Pejaten.
Sementara warga yang ingin beraktivitas melalui jalur ini.
Dapat menggunakan transportasi umum bus Transjakarta.
Bagi warga yang hendak menuju ke sejumlah rumah sakit dan klinik kesehatan.
Yang terdapat di sepanjang jalur Mampang hingga Buncit.
Seperti Rumah Sakit Jakarta Medical Center.
Dapat melintasi jalur bus Transjakarta.
Kalau saya sih tanggapan saya cukup luar biasa lah.
Kalau untuk Mampang Prapatan ya.
Suka juga suka ikut-ikut Car Free Day di Sudirman ya.
Tapi kalau kita lihat.
Memang pesertanya agak membludak gitu.
Iya ya, agak banyak ya.
Karena mungkin karena ruangnya agak kecil barangkali ya.
Ya, mudah-mudahan sih untuk selanjutnya bisa meningkat lah.
Bapak sebagai aktif apa namanya lagi olahraga bersepeda nih.
kira kira ada saran yang ditambahkan nggak pak ke pemerintah
Kira-kira mau ada jalur sepeda khusus kah atau seperti apa?
Memang itu yang paling pokok itu.
Karena kalau kita lihat.
Jalur sepeda itu hampir nggak ada sama sekali ya.
Karena kalau kita naik sepeda aja.
Seakan-akan jalur sepeda ini udah nggak ada ruang untuk jalan gitu.
Ya, mudah-mudahan sih, mudah-mudahan.
Kebijakan yang akan datang bisa ada jalur sepeda khusus gitu.
Justru makanya kita bela-belain datang.
Sebenarnya sih rumah dekat juga gitu.
Kalau Car Free Day yang ke Sudirman agak jauh kan gitu.
Nah, ini karena rumahnya dekat, jadinya enak banget ada Car Free Day di sini.
Bisa jalan-jalan lah pagi-pagi.
Sebelumnya sering datang ke Car Free Day Sudirman Thamrin?
Justru nggak pernah karena jauh gitu.
Jadi begitu ada di Buncit mau datang.
Ini kira-kira kan ini penuh banget ya untuk pertama kali diadakan ya.
Apakah sudah bisa dikatakan nyaman untuk berolahraga gitu?
Sebenarnya kalau gini pasti nggak berolahraga sih.
Makanya bawa bayi juga lebih untuk jalan-jalan, ketemu-temu.
Sama udaranya kebetulan lagi enak banget.
Untuk fasilitas yang disiapkan di arena Car Free Day sendiri adalah seperti layanan.
Kesehatan, pelayanan Dukcapil, dan sejumlah toilet mobil yang disebar di beberapa titik.
Sebanyak 75 orang petugas dari Suku Dinas Pemuda dan Olahraga juga disebar di 35 titik yang ada untuk memberi panduan dan pelayanan masyarakat.
Rencananya Car Free Day di kawasan Mampang ini akan rutin dilakukan setiap 3 minggu sekali.
Atau tepatnya di minggu terakhir setiap bulannya, mulai pukul 6 pagi hingga 11 siang.